Calon Presiden nomor 02 Prabowo Subianto menilai lembaga survei saat ini banyak bohong dan bekerja sesuai pesanan.
Prabowo pun menilai apa yang dilakukan lembaga-lembaga survei itu kuno.
Pernyataan itu disampaikan saat hari pertama kampanye terbuka di lapangan Karebosi Makassar, Sulawesi Selatan, Minggu 24 Maret 2019.
Rakyat Indonesia di mana-mana saya keliling sudah capek dengan pencitraan, dengan lembaga-lembaga survei yang akal-akalan, yang banyak bohong, ya kan, sesuai pesanan.
Habis itu udah dibayar oleh kelompok ini, dia ke kelompok yang satu lagi, minta bayaran lagi.
Ini sudah kuno.
Saya kasih nasihat ya ke adik-adik yang di lembaga survei itu, kuno kerjaanmu.
Lama-lama kok nggak punya pekerjaan loh.
Karena rakyat gak percaya dengan kamu punya pekerjaan itu.
Cawapres Sandiaga Uno kemudian menjelaskan maksud perkataan Prabowo yang menuding hasil lembaga survei yang banyak berbohong.
Seperti dikutip detik.com, menurut Sandi, penilaian Prabowo berdasarkan perbedaan hasil survei internal.
Paslon 02 dengan lembaga survei luar.
Menanggapi pernyataan Prabowo, pendiri LSI Denny JA Denny Januar Ali menilai
Pernyataan itu dilandasi oleh pengalaman Prabowo yang pernah menjadi korban lembaga survei di Pilpres 2014 lalu.
Sementara itu, Direktur Riset Populi Center Usep S. Ahyar mengatakan lembaga survei melakukan pekerjaan sesuai dengan metodologi ilmiah.
Dan hasilnya pun dapat diuji.
Jika keberatan, Usep menyarankan untuk melaporkannya ke Dewan Etik.
Sejumlah lembaga survei merilis hasil elektabilitas Capres dan Cawapres jelang pemungutan suara Pilpres 17 April mendatang.
Hasil survei menunjukkan paslon Joko Widodo Maruf Amin unggul dari Prabowo Subianto Sandiaga dengan angka elektabilitas yang variatif.